Selamat malam, Eyang.
Eyang belum tidur?
Maaf, ini kan sudah malam.
Apa nggak sebaiknya Eyang istirahat aja?
Maaf, saya bukannya lancang.
Tapi saya cuma khawatir dengan kesehatannya Eyang.
Kan lebih baik Eyang banyak istirahat.
Ibu mau ke mana?
Saya mau keluar dulu.
Ada perlu sebentar ya.
Ini rahasia, kamu jangan bilang-bilang sama ibu ya.
Pokoknya saya janji saya akan balik lagi secepatnya.
Saya nggak enak kalau harus ngebohong terus sama Eyang.
Makasih ya.
kau mau yuk
misalnya'll kan tent snake
haters gak mau jolok
ibu sampai ke tempat ini juga
satu hari selama lagi sy august you're
Untung gue sempet denger suara langkah kaki Eyang.
Siapa yang main gitar, Yan?
Tapi tadi jelas-jelas Eyang dengar suara orang main gitar di sini.
Kayak tadi ada yang nyanyi lagu G untuk Cinta pakai gitar deh di sini.
Aku cuma duduk di sini.
Doang.
Tapi kan di sini dari tadi nggak ada orang lain, Lang.
Eyang, kalau Gilang bilang bukan, berarti bukan.
Aku tuh nggak main gitar, aku cuma duduk di sini, Lia.
Kamu itu cuma terobsesi dengan lagu itu.
Asal kamu tahu ya, kamu tidur, kamu tuh sambil nyanyi, tau nggak?
Menurut aku juga lagu itu biasa aja.
Udah.
Juga ya? Kebetulan dong.
Gimana kalau gue anterin? Eh, nggak.
Bisa pulang sendiri kok. Udah.
Gak usah.
Lu lepasin dia nggak?
Oi, brengsek.
Lo apa-apaan sih, kita temenan.
Brengsek lu ya.
Eh, lu tuh yang brengsek ya.
Eh, kalau dia nggak mau jadi paksa.
Lu tuh nggak usah cari muka ya.
Mentang-mentang di depan cewek.
Apa lu lupa ah?
Apa yang udah lu lakuin sama dia?
Eh, lu jangan ngomong sembarangan ya.
Gua ini ngomong kenyataan.
Jadi lu belum tahu ya?
Yang udah bikin lo kayak gini itu.
Kak, lu mau kalau misalnya gue ngelaporin ini semua ke nyokap sama bokap? Mau?
Eh, dia tuh yang duluan.
Eh, lo yang duluan.
Lo semua diam.
Eh, mendingan sekarang lo pulang.
Apa lo mau gue laporin ke polisi ya?
Atau enggak gue ngelaporin lu sama bokap nyokap lo, mau lo?
Udah deh, mendingan sekarang Kak Juan anterin Ayu pulang.
Lia, kok kamu belum tidur?
Ibu jam segini baru pulang dari mana aja, Bu?
Ini udah malam, Lia tuh dari tadi nungguin ibu.
Tadi ibu habis belanja, terus ibu nyasar.
Makanya jadi sampai malam begini deh.
Yaudah deh, yuk kita masuk yuk.
Tas belanjaannya taruh sini aja ya.
Nggak enak sama Eyang, ibu pulang kemalaman.
Selamat malam, Eyang.
Eyang belum tidur?
Maaf, ini kan sudah malam.
Nggak sebaiknya Eyang istirahat aja?
Maaf, saya bukannya lancang.
Tapi saya cuma khawatir dengan kesehatannya Eyang.
Kan lebih baik Eyang banyak istirahat.
Lebih panjang malah waktunya, ya kan?
Kamu ngomongnya kok seperti dokter aja.
Saya pikir itu yang terbaik buat Eyang.
Memang benar juga kamu.
Ini sudah larut ya.
Dan kemungkinan mamanya Gilang juga sudah tidur.
Jadi saya ngobrolnya besok saja ya.
Kok tadi sama Eyang ngomongnya agak aneh gitu sih?
Ngapain juga ibu mesti gak suka?
Kan tadi kamu dengar sendiri, ibu cuma khawatir sama kesehatannya Eyang.
Udah, gak usah mikir macam-macam.
Sekali lagi aku terpaksa bohong sama kamu.
Lagi-lagi aku juga nggak bisa ngakuin bahwa sebenarnya aku seneng banget nyanyiin lagu itu buat kamu.
Masa sih aku cuma ngimpi?
Tapi tadi itu rasanya nyata banget.
Hati aku tuh anget banget denger lagu itu dinyanyiin sepenuh hati oleh seseorang.
Sampai kapan aku harus terus bohong kayak gini?
Apa sampai kapan pun kamu gak akan pernah tahu bahwa lagu itu tercipta dari hati aku yang paling dalam untuk kamu?
Ah, mikir apaan sih aku ini?
Itu pasti emang cuma mimpi.
Gilang aja satu-satunya orang yang mungkin nyanyiin lagu itu udah nyangkal mentah-mentah.
Aku.
Thank you.
sebaiknya aku bersimpati untukmu mengingat lagu ini
aku sudah cukup lemah
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.